Pemerintah kembali membuka keran ekspor minyak sawit mentah atau CPO dan turunannya pada 23 Mei 2020.
Presiden Joko Widodo menyebut saat ini pasokan bulanan minyak goreng dalam negeri berjumlah 211 ribu ton.
Jumlah ini melebihi kebutuhan bulanan dalam skala nasional sebesar 194 ribu ton.
Melimpahnya stok minyak goreng dalam negeri diharapkan dapat menurunkan harga minyak goreng di pasaran sesuai dengan harga eceran tertinggi yang ditetapkan.
Kebutuhan nasional untuk minyak goreng curah adalah sebesar kurang lebih 194 ribu ton per bulannya.
Dan pada bulan Maret, sebelum dilakukan pelarangan ekspor, pasokan kita hanya mencapai 64,5 ribu ton.
Namun, setelah dilakukan pelarangan ekspor di bulan April, pasokan kita mencapai 211 ribu ton per bulannya.
Melebihi kebutuhan nasional bulanan kita.
Namun fakta di lapangan, meski stok minyak goreng mencukupi, harga minyak goreng masih di atas harga eceran tertinggi yang ditetapkan pemerintah.
Seperti di Kelurahan Manggarai, Jakarta Selatan, harga minyak goreng
Masih berkisar antara Rp20 hingga Rp22.000 per kilogram atau Rp16 hingga Rp18.000 per liter.
Lebih tinggi dari harga eceran tertinggi minyak goreng yang ditetapkan pemerintah sebesar Rp15.500 per kilogram atau Rp14.000 per liter.
Sementara itu dalam rapat bersama Badan Anggaran DPR RI pada 19 Mei lalu,
Pemerintah melalui Kementerian Keuangan berencana menambah anggaran bantuan sosial sebesar
Triliun rupiah, di mana 7,5 triliun rupiah akan dialokasikan untuk bantuan langsung tunai minyak goreng.
Pengamat kebijakan publik Trubus Rahadiansyah mengatakan penambahan anggaran tersebut justru akan menimbulkan pertanyaan dari publik.
Pasalnya, ekspor CPO sudah diperbolehkan dan pasokan minyak goreng sudah aman.
Menurut Trubus, BLT minyak goreng bukan solusi jangka panjang.
Pemerintah diharapkan membuat langkah konkret untuk bisa menekan harga minyak.
pemerintah diharapkan membuat langkah konkret untuk bisa menekan minyak goreng yang diperbolehkan
Jadi kan nggak mungkin ini BLT hanya sebagai apa namanya.
Dalam tanda petik memberi harapan saja hiburan.
Hiburan jangka pendek.
Tanpa ada penataan secara spesifik.
Secara apa namanya komprehensif ya.
Terhadap.
karena kan kalau ini ini adalah satu hal yang harus diperhatikan ya untuk menurut saya ya untuk menurut saya ini adalah satu hal yang harus diperhatikan
Karena kan kalau ini terus seperti ini kan nggak mungkin BLT diperpanjang lagi, di BLT diperpanjang lagi ya.
Nanti judulnya tidak efektif karena saya khawatir ini memancing ke komoditi yang lain, Mbak.
Dalam program BLT minyak goreng, pemerintah memberikan dana 100.000 per bulan per penerima selama 3 bulan.
Yang dibayarkan sekaligus senilai 300.000 per penerima.
Sejumlah warga yang telah menerima BLT mengaku cukup terbantu.
Namun mereka berharap harga minyak goreng bisa turun.

Aja normal kayak dulu. Jadi enak. Ini.
Kan jadi karena minyaknya mahal, keder jualannya gorengan juga. Tapi tetap jualnya satu seribuan, nggak pernah naik.
Ya kalau misalnya dapat BLT, apa namanya, kita lanjutkan, kalau enggak minyak goreng ya nggak apa-apa ya, sedapatnya aja.
Sekarang yang curhat aja mahal, bisa sekilo.
Berapa ya? 22.000.
Total terdapat 20,5 juta keluarga yang termasuk dalam daftar bantuan pangan non-tunai atau BPNT.
Dan Program Keluarga Harapan atau PKH, serta 2,5 juta PKL yang berjualan makanan gorengan yang mendapatkan BLT minyak goreng.
Dana ini diberikan untuk meringankan beban masyarakat miskin di tengah kenaikan harga minyak goreng.
Ayu Rahmawati, Baramaestro, Jakarta.